Berjarak sekitar 50 km ke selatan Jakarta, kawasan Sentul kerap diserbu wisatawan.
Udara sejuk perbukitan menjadi salah satu daya tariknya.
Kafe dan kedai kopi belakangan juga muncul di kawasan ini.
Seperti kafe dan kedai kopi di kawasan Bojongkoneng, Babakan Madang ini.
Lokasinya memanfaatkan latar pemandangan alam pegunungan berselimut pepohonan rindang.
Pada hari libur dan akhir pekan, dalam sehari jumlah pengunjungnya mencapai rata-rata 300 orang.
Memang di hari Sabtu Minggu ini menjadi pathway-nya para biker.
Baik motor biker maupun bikernya itu sendiri.
Nah, sehingga kita melihat pasangan itu cocok untuk bisnis.
Selain menjadi tempat istirahat dan mengembalikan energi,
Bagi pesepeda, tempat makan dengan spot puncak bukit ini punya nilai tambah.
Sebagai tempat memanjakan mata.
Kalau untuk pesepeda udah sangat bagus sekali lah.
Ya, tujuan rekreasi juga bisa juga untuk kulineran.
Di sini kan banyak sekali ya sekarang.
Tapi kalau pesepeda memang sambil olahraga, sambil memang kulineran.
Untuk mencapai ke lokasi wisata Sentul,
Salah satu aksesnya adalah Jalan Raya Bojongkoneng.
Ruas jalan ini merupakan jalan permukiman sempit.
Hanya bisa dilalui dua mobil.
Kendaraan juga harus berhati-hati saat melewati jalan berkelok.
Ditambah kontur jalan yang naik turun.
Begitu pula dengan akses menuju objek wisata di kawasan Gunung Pancar.
Meski demikian, hal tersebut tidak menyurutkan animo pengunjung.
Untuk berwisata ke kawasan Sentul.
Karena kalau ke puncak pasti macet ya.
Makanya kalau ke puncak itu bisa kemarin aja bisa 4 jam kan.
Makanya saya ke sini sih, tujuan ke sini.
Pengen lihat suasana hijau-hijau gitu aja sih.
Nggak masalah sih kalau ke Sentul sih.
Jadi karena kebayar kalau ke sini sih hutan pinusnya hijau banget sih.
Masih asri, jadi kebayar banget gitu.
Saat musim liburan dan akhir pekan,
Kawasan Sentul kerap ramai pengunjung mulai pagi hingga sore.
Meski sebagian besar jalanan mulus,
Pastikan kendaraan dalam kondisi prima.
Saat melewati kontur jalanan khas perbukitan ini. Indrayani Laksmi,